Untuk anak-anak kita, karena kaulinan tradisional ini mengandung.
Dana desa itu sumber anggarannya dari APBN.
Nah itu sebenarnya Soverdi itu untuk basket kelasnya tuh emang kelas sekolah basket atau gimana Jo, Soverdi itu?
Itu kalau sudah terbentuk masyarakat yang seperti itu.
Ternyata alhamdulillah dibantu oleh fasilitasi oleh pemerintah Melbourne.
Program ke Jepang.
Dapat bola, lima kali dapat bola paling tiga kali shooting atau empat kali shooting.